Cuaca ekstrim beberapa waktu terakhir membuat hujan serta angin kencang terjadi di beberapa daerah.
Di Timika, pertandingan terbang layang terpaksa ditunda akibat hujan deras sejak malam.
Sementara di Jakarta, dahan pohon beringin di Pondokopi patah diterpa angin kencang.
Hingga nyaris menimpa seorang pejalan kaki.
Sejumlah petugas Rumah Sakit Islam Pondokopi langsung memangkas sebagian dahan pohon.
Yang jatuh dan menutup sebagian jalan Pondok Kopi Duren Sawit, Jakarta Timur ini.
Dahan pohon dengan panjang 5 meter ini sebelumnya patah setelah diterpa angin kencang pada Kamis sore.
Hingga nyaris menimpa seorang ibu yang tengah berjalan di trotoar.
Menghindari peristiwa terulang kembali, petugas Dinas Kehutanan dan Pertamanan langsung menebang pohon beringin.
Yang berusia lebih dari 20 tahun ini.
Rata-rata pohon yang sepanjang Pondok Kopi Raya, depan rumah sakit maupun ya depan posko.
Fotokopi sudah berusia sekitar 20 tahunan.
Memang kelihatannya ya memang masih berdaun, tapi di bawahnya sudah keropos, namanya pohon beringin ya begitulah.
Tidak ada korban dalam peristiwa ini, namun arus lalu lintas sempat tersendat selama evakuasi pohon berlangsung.
Sementara di Palangkaraya, Kalimantan Tengah, 16 kecamatan yang tersebar di 7 kabupaten kota masih terkena dampak banjir.
Data Pusdalop Darurat Bencana Banjir.
Pada 23 September 2021 menyebut rumah 13.477 kepala keluarga atau sebanyak 34.545 jiwa masih terendam air dengan ketinggian hingga 40 cm.
Sebelumnya, pemerintah Provinsi Kalimantan Tengah menetapkan status tanggap darurat bencana banjir selama 14 hari hingga 23 September.
Namun, status ini tidak diperpanjang karena beberapa kabupaten kini sudah berstatus siaga transisi.
Di mana banjir berangsur surut.
Di Papua, akibat cuaca ekstrim, pertandingan terbang layang yang sedianya akan dilangsungkan Kamis pukul 16 hingga 18 WITA ini terpaksa ditunda.
Hujan yang berlangsung sejak malam hari membuat panitia pelaksana terbang layang dan technical delegate memutuskan menunda pertandingan.
Yang direncanakan diikuti 59 atlet dan ofisial ini hingga cuaca membaik.